Tato rantai bintang.
Ternyata dia masih komplotan yang sama dengan penculiknya Andin waktu itu.

Dengan ini skincare for all gender dari Maharatu saya resmikan.
Wah, ini produk terbarunya. Lucu ya kemasannya.
Iya, lucu banget. Gue jadi pengen beli deh buat cowok gue.
Kok buat cowok lu sih?
Ya kan tadi brand ambasadornya aja cowok.
Iya juga sih.
Kayaknya gue harus pakai ini nih, biar tambah ganteng.
Pak Fajar. Iya, Pak Fajar. Pasti bos mempunyai rencana lain yang belum gua tahu.
Ingat ya, jangan sampai ketahuan karena di sini banyak banget penjaganya.
Selamat, Pak Al, atas launching produk terbarunya.
Terima kasih banyak.
Selamat ya, Pak. Acaranya sukses.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Setelah sekian lama tertunda, akhirnya produknya resmi di launching juga.
Ya, alhamdulillah. Ini juga berkat para tamu undangan yang hadir, berkat kesabaran dari Bapak juga kan.
Bisa aja Pak Al. Saya merasa optimis. Maharatu sudah berada di jalan yang benar ketika Pak Al kembali.
Ya, kami juga menantikan produk-produk terbaru dari Maratu Kosmetik.
Ya, mudah-mudahan bisa baik ke depannya ya. Amin.
Saya ke sana dulu sebentar.
Berarti mama sama papa udah bisa sering main sama aku dong.
Emang biasanya nggak main sama Rena, kayak setiap hari main deh.
Aku maunya setiap saat.
Main sama aku sama Ade.
Waduh.
Ya kakak, nggak bisa dong. Kan Mama Papa harus kerja.
Kalau main terus sama kakak sama adik.
Askara terus-terusan, mama papa nggak bisa kerja.
Mau apa itu? Kenapa?
Gimana, happy?
Caranya mantep, ciamik, udah lain daripada yang lain. Terus habis itu performa Mas Al sama Mbak Andin tuh kayak.
Raja dan ratu gitu.
Udah gitu makanannya enak-enak lagi.
Dan Ratu.
Kalau Bu Bos apa?
Ibu Suri lah.
Iya bener bener bener.
Raja Ratu sama Ibu Surya.
Dia kan habis ini mau jadi raja sama ratu, Bu.
Apaan sih malah jadi ke gue.
Enggak, udah. Ini aja udah Pak Bos sama Andin aja udah. Berantakan siapa nih? Ah.
Ada laporan dari petugas keamanan, Pak.
Saya titip keluarga saya sebentar ya.
Jadi gimana dokter? Kondisi badan saya?
Apakah badan saya sudah siap menjadi
Gimana tidurnya Bu Elsa?
Apa istirahatnya sudah cukup?
Insya Allah sudah.
Sudah cukup, dokter.
Minum air putihnya juga sudah cukup.
Saya mengikuti syarat dan petunjuk dari dokter.
Sebagai calon pendonor hati.
Tolong keluarga saya jangan sampai tahu soal ini.
Soal saya mengikuti prosedur ini.
Baik kalau begitu.
Sebentar lagi Bu Elsa akan diambil sampel darah.
Dan screening lebih lanjut.
Untuk dicocokkan kondisi hati Bu Elsa dan Bu Sarah.
Kasian itu ngantuk itu dia.
Maaf, Kak Andin.
Perkenalkan, nama saya Grita.
Maaf saya mengganggu waktunya ya, Kak.
Saya mau ngajakin Kak Andin untuk membuat konten bersama.
bisa berjalan bersama saya
Kakak Ani bersedia?
Oh, mbaknya ini yang
Terkenal sekarang lagi viral itu kan ya, Mbak ya?
Udah jangan sok akrab.
Di sini doang kita itu bisa ketemu sama influencer.
Bahkan jutaan ribu loh, Mbak. Mbak.
Mbak nggak pengen apa kolaborasi sama saya?
Saya juga cantik tau.
Cantik-cantik Indonesia gitu.
Hayu meni-meni gitu.
Andin ketahuan.
Brand ambasador Maharatu.
Lalu brand ambasador apaan?
Apa sih Mbak Mirna, cuma gitu doang gimana, Mbak? Maafin ya.
Udah kalau gitu mau di mana?
Di sebelah sana Kak Andin.
Sebentar ya, aku tinggal dulu.
Tinggal dulu ya. Semangat ya, Mah. Iya, sayang.
semangat ya mbak
Yang lagi terkenal sekarang, Bu.
Kiki lupa deh namanya, Bu. Sebentar Kiki ingat.
Dengan.
Itu apa tuh?
Itu kenapa coba kamu telepon Andin deh?
Din, angkat, angkat dong, Din.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Enggak diangkat, Ma.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Mama.
Ke mana?
Ada, ada, mama ada, papa ada ya.
Mama dijagain sama papa kok ya. Tenang ya, nggak boleh nangis ya, Nak ya.
Acara ini kupersiapkan dengan sepenuh hati.
Dan nyaris sempurna.
Tapi tiba-tiba terjadi seperti ini.
Bahkan Al dan Andin sekarang ada di mana.
Saya tidak tahu mereka ada di mana. Semoga mereka baik-baik saja.
Ya, lagi dicari sama mama, lagi dicari sama papa ya.
Kamu tenang ya. Ada.
Sabar, sabar, ya, tenang ya, tenang ya. Lumayan.
Kok air putih?
Wine mana? Tenang, tenang, gak boleh nangis. Gini,
Saya harus cari Andin sama Al. Saya khawatir sekali.
Ibu, ibu, ibu, jangan, Bu. Ibu, ibu, ibu, jangan, jangan, Bu.
Ibu jangan, Bu. Ibu di sini aja, Bu.
Kita nggak ada yang tahu kondisi di dalam kayak gimana, Tante.
Lebih baik kita di sini dulu aja ya.
Insya Allah mereka semua aman kok.
Iya benar, Bu, apa yang dibilang sama Mbak Bella itu benar.
Ibu di sini dulu aja ya.
Bu, jangan, Bu. Ibu lebih baik di sini.
Biar kita lebih fokus untuk memantau satu sama lain.
Walaupun sejujurnya aku juga pengen tahu gimana keadaan kamu di.
Ini kerja kamu yang tanpa pamrih, Ren.
Semoga Allah menjagamu.
Kamu gak apa-apa?
Sini, sini, sini, sini.
ada yang muka
Aduh, sakit banget lagi.
Pak, tolong bawa dia ke pos ya.
Dan setelah diobatin, tolong interogasi dia.
Satu langkah udah berhasil gue jalanin.
Tinggal nunggu tahapan berikutnya.
Semoga kita punya kecocokan hati ya, Mah.
Jadi aku bisa berikan sebagian hati aku buat mama.
Semoga aku punya kesempatan untuk berbakti sama mama.
Dan semoga ini akan membawa kebaikan buat semua.
Ini bukannya acara launchingnya Mbak Andin ya?
Di ballroom Hotel Nurakaisa.
Ada kejadian apa ya?
Aduh, semoga mereka baik-baik.
ini beli aku
Kira-kira saya bisa ambil kapan ya untuk hasilnya?
Paling cepat besok, Bu.
Tapi ibu tunggu aja dulu.
Nanti pihak rumah sakit akan memberitahu jika hasilnya sudah siap.
Makasih banyak ya, Mbak.
Alhamdulillah, aku selamat dari insiden di launching Maharatu.
Jadi tiba-tiba aja tuh Aldi Lovers perang dan semua chaos.
Tapi aku bersyukur banget sih masih selamat.
Tapi intinya, gue masih shock banget gila.
Saya harus cari anak saya, Ibu.
Saya tahu saya nggak boleh ke mana mana, tapi saya khawatir sekali.
Ibu udah, ibu di sini aja.
Saya juga khawatir sama Randy di dalam sana.
Tapi ibu mesti di sini sama Mbak Bella.
Biar nanti saya yang cari ke sana ya.
Mbak Bella ya, di sini aja ya sama Ibu.
Tapi tante jangan masuk ya.
Tante di luarnya aja, Tante ngeceknya ya.
Baik baik ya.
Iya, silakan.
Keluarnya aja, tapi jangan masuk ke dalam, Tante. Iya. Hati-hati, Bu. Iya.
Saya.
baiklah hati hati bu

Semoga kamu baik-baik aja, Ren.
Ren, aduh Randy gimana ini?
Ren, ya Allah, Ren.
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak ada yang luka, Ren?

Mama gak usah khawatir ya.
Tadi aku ninggalin mereka karena tadi aku kesel.
tadi aku kesana
Terus anak anak gimana?
Baik-baik aja.
Anak anak baik baik aja.
Ada yang nemenin anak-anak di sana.
Udah gak usah panik.
Saya di sini sekarang.
Udah gak usah takut.
Gak usah takut.
Tapi aku boleh ketemu sama anak-anak gak?
aku pengen lihat
Kamu harus diperiksa dulu.
Ya, tapi aku.
Udah, anak-anak ada yang ngelindungin.
Ada Mama, ada Mirna, ada Kiki, ada Riza di situ semuanya.
Udah gak usah khawatir sama anak anak.
Sekarang pikirin kamu.
Saya minta maaf tadi ninggalin kamu ya.
Aku juga nggak tahu kenapa bisa jadi kayak gitu, Mas.
Nggak usah dibahas lagi.
Kita tinggalin aja ini.
Nanti ini bisa diperiksa.
Kamu di
kan kita bisa ke rumah saya
Diperiksa.
Ada lampu jatuh.
Coba tolong diperiksa.
Istri saya dok.
Takutnya ada luka-luka yang.
Bu Andin ada yang dirasain?
Saya rasa saya baik-baik aja.
Itu tadi kan kristal jatuh.
Dan istri saya juga jatuh.
takutnya ada luka dalem atau ada yang berat
takutnya ada luka dalam
Ada ini aja ada gores-goresan seperti.
ada kristal kristalnya masuk ke dalam burungnya
Saya periksa dulu kan. Mungkin karena ibu masih shock dan kejadiannya masih baru.
Jadi ibu belum merasakan lukanya.
Saya periksa tangan sebelah sini ya. Takutnya karena kemarin ibu kena injury, jadi bermasalah lagi.
Tapi kebetulan tadi saya ngejatuhin badannya di tangan sebelah kiri. Ini mungkin agak luka dikit.
Pelan-pelan.
Orang-orang ini sengaja saya tangkap karena terlihat mencurigakan, Pak.
Salah satu anak buah kami, Pak, mendengar rencana mereka untuk mengacaukan acaranya Pak Al.
Yang suruh kalian siapa?
Apa kalian yang selama ini mencoba mensabotase launching Maharatu?
Kalian bukan orang yang selama ini coba mensabotase launching Maharatu.
Jawab pertanyaan saya.
Kalian bukan orangnya.
Kalian bukan orangnya.
Pak, maaf, Pak.
Orang-orang ini kita serahin aja ke security karena masih banyak tamu yang ingin bertemu dengan Bapak. Sorry. Tolong diurus ya. Siap, Pak. Iya, Pak. Oke, Bu.
Makasih banyak ya dokter ya. Semuanya baik-baik saja, tidak ada masalah yang serius. Cuman sepertinya memang Bu Andin masih shock.
Jadi harap dijaga ya, Pak, Bu.
Kalau begitu kami permisi.
Terima kasih banyak.
Jadi ini upaya terakhir lo untuk ngacoin acara Maharatu.
Berani-beraninya lo berusaha celakai keluarga gue.
Kali ini gue masih bisa cukup sabar.
Sabar dengan kelakuan lo yang memuakan itu.
Tapi sekalinya lo nyentuh keluarga gue gak akan tinggal diam.
Darren Abimana Abila.
Lampu jatuh di acara maraton.
Tolong kamu segera ke kantor.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Sa. Ma.
wa'alaikumussalam kak ma
Udah liat berita belum?
Dan Andin sampai sekarang belum ada kabar.
Al sama Tante Rosa gimana?
Udah bisa dihubungin belum, Pak?
Yang lain juga belum ada kabar, Sa.
Nggak ada yang bisa dihubungin.
Semoga Andin dan semuanya baik-baik aja ya Allah.
Gimana kalau mereka semua nggak baik-baik aja ya?
Udah, gak usah mikirin yang enggak-enggak dulu ya.
Mama harus tenang, oke?
Aku gak mau mama sampai drop lagi.
Gara-gara ini ya.
Tapi Andin, Al, anak anaknya dan semua keluarga kan ada di sana loh.
Mama gak tenang banget ini.
Udah, mama harus tenang ya.
Ya Allah, Ma.
Please jangan kayak gini, Ma.
Aku jadi deg-degan.
Itu papi.
Din, Pak Bos. Bisa terjadi ini, Pak?
Pak, kabarnya ini adalah sebuah kesalahan dari pihak orang lain.
Kesalahan teknis dari
Apakah ini cuma gimmick, Pak?
Mohon dijawab, Pak, sebentar, Pak.
Kasih jalan, kasih jalan.
Pak, tolong Pak, sebentar Pak.
Saya nggak bisa jawab sekarang.
Yang pasti saya berharap semuanya tidak ada korban jiwa di sini. Terima kasih.
Pak, Pak, sebentar lagi, Pak.
Jelasin, Pak, kenapa?
Pak.
Bagaimana, Pak?
Pak, Pak, bentar aja, Pak.
Berhasil juga rencana gue buat ngancurin acara Maharatu.
Acara lu jadi berantakan semua.
Kalau begini, Pak Abimana pasti senang.
Dan puas dengan kinerja gue ini.
Acaranya jadi chaos.
Lu ngapain di sini ya?
Lagi ngapain sih harus hajar kayak gitu?
Ya lu ngapain pegang-pegang bahu gue kayak gitu dalam keadaan kayak gini?
Tunggu, ada yang ngikutin lu gak?
Sepertinya aman, Pak.
Sembarangan megang bahu gua.
Kan keadaan lagi kayak gini.
Iya, maaf, Pak.
Pak, untuk kekacauan itu.
Apa ada rencana yang
Saya nggak dikasih tahu.
Udah, lu gak perlu tahu soal itu.
Ngawasin Al sama keluarganya di Maharatu.
Lampu jatuh itu.
Itu rencananya, Pak.
Udah gue bilang, lu gak usah tahu soal itu.
Mendingan sekarang kita cari aman.
Lu yakin gak ada yang ngikutin lu ya?
Pak, bagaimana kejadian tadi, Pak?
Pak Al, apakah Maharatu akan membuat acara serupa di kemudian hari, Pak? Iya, Pak.
Apakah Bapak masih resmi jadi brand ambassador Maharatu, Pak?
Mas, mas, tolong Mas, kita belum bisa jawab semuanya.
Jadi tunggu aja update-nya.
Dan tolong kasih privasi untuk kita.
Pak. Kita mau nanya waktu sebentar, Pak.
Mohon Pak dijawab, Pak. Pak, maaf.
Pak, sebentar aja, Pak. Cukup.
Waktunya sebentar, Pak. Sorry, sorry.
Aja, Pak. Pak, Pak.
Sebentar saja, Pak.
tolong minta bantuannya
Oke.
Sam.
Ketangkap ya.
Di mobil.
Pak, Pak, mau ke mana, Pak?
Pak. Pak. Saya jelasin. Iya. Kita di sini itu ada apa lagi sih? Langsung ya. Mama.
Di sana. Andin, Al, anak-anaknya, keluarga yang lain kan semua di sana.
Mama harus tenang, Ma.
Jangan kayak gini dong, Ma.
Mungkin mereka belum sempat ngabarin, Ma.
Masih ribet juga mungkin.
Kan kejadiannya juga baru aja.
Gimana kalau mereka ternyata
Ternyata mereka jadi korban.
Ma, jangan ngomong kayak
Jangan mikirin yang enggak enggak ya.
Ya, kamu harus berpikir positif ya.
Oke, kamu tenang aja.
Bener kata papa mah.
Aku gak mau mama sampai drop lagi karena ini.
Ya Allah.
Sorry, Pak Fajar.
Situasi semakin bahaya.
Gue gak mau ketangkep.
Gue nggak boleh ketangkep nih.
Anda memang penyusup.
Siapa yang suruhan?
Gue gak mau ketangkap sebagai pengkhianat.

Kenapa bisa kejadian seperti ini ya?
Dengan kejadian ini kita nggak tahu nih.
Apakah membuat produk baru Maharatu makin dikenal banyak orang?
Tahu ya, kita lihat aja nanti ya guys ya.
Sumpah gue gak nyangka banget, guys.
Gue gak nyangka kejadian ini bakal terjadi.
Pada panik banget dan.
Pokoknya kita berdoa semoga nggak ada korbannya ya.
Sorry banget karena ada kejadian seperti ini.
Duh, kok bisa kayak begini sih?
Tato rantai bintang.
Ternyata dia masih komplotan yang sama.
Dengan penculiknya Andin waktu itu.
Pak. Enggak.

Kita balik aja ke hotel ya.
Kita harus pastikan keluarga Pak Al.
Dan undangan lain aman.
Pokoknya ada penyusup lain di sana.
Baik, Pak. Mas Al ke mana ya?
Kok nggak balik-balik sih?

Datang, oke? Tunggu sini dulu ya. Kok mama nggak di mobil sini aja, Oma. Rena.
Di mobil satunya lagi aja ya kita.
God, semoga Al baik-baik saja.
Yang di sana gimana? Dapat?
Dia juga kabur, Pak.
Ya, saya terpaksa kembali lagi ke sini karena saya memastikan keluarga Bapak dan semuanya aman, Pak.
Mari Pak, saya bantu.
Salam buat mama kamu.
Hati-hati, Pak.
Kamu dari mana, Mas?
Kok kamu lama banget?
Nanti saya cerita di rumah ya.
Itu anak-anak kamu di sini aja.
Jangan, jangan, jangan.
Kalau di sini nanti kamu nggak bisa istirahat.
Saya cek anak-anak dulu ya.